Sebagai salah satu istri Presiden Soekarno, sosoknya dikenal penuh kontroversi.
Bagaimana kisah hidup Ratna Sari Dewi dan apa saja kegiatannya selama tinggal di Indonesia maupun di luar negeri?
Simak perbincangannya di Insight with Desi Anwar, Jumat 13 Mei jam 10 malam.